Mau ke mana? Kita pindah ke hotel aja yuk, Pak. Ibu udah nggak tahan dihina-hina terus sama Teh Diana. Kayaknya kita nggak punya harga diri.
Di sini, Pak. Ayo kita berangkat. Belum lagi sikap Teh Diana menghina-hina Juli. Emang Bapak mau Juli punya mertua seperti dia? Bu, Bu, Bu. Bu, perjodohan ini kan amanat orang tua aku dan Akang. Kita sudah diwanti-wanti untuk mewujudkannya. Begini.
Aja. Bapak setuju kita pergi. Kalau di sini bikin ibu sedih. Daripada Ma. Pa, kenapa? Salah lagi Mama ngomong. Mama ini kan masih punya hak untuk menentukan calon.
Istrinya Milo. Kamu gimana? Udah dapat uangnya? Nggak nyangka, cepat juga ya kamu cari uang. Belum, Tan. Tante, tante, tante, bukain pintunya, Tante dengerin aku dulu, Tan. Tante. Tante, please, Tante. Tante. Kamu budak ya?
Semalam kan saya udah bilang, kamu nggak boleh pulang kalau nggak bawa uang. Tante, besok aku akan bawa uangnya, aku udah dapat kerjaan. Udah deh. Di mana
Kamu dapat kerjaan yang bisa mendapatkan uang yang banyak dan cepat kalau kamu tidak ikutin saran saya?
Sampai kapan pun aku nggak akan pernah kerja ikut Tante. Ah, banyak omong kamu. Lihat aja nanti. Kalau kamu udah putus asa, kamu akan cari saya dan mengemis ke saya. Udah.
Sana pergi. Percuma kamu di sini kalau nggak bawa uang. Tante! Tante, Tante, Tante, tolong Tante. Izinkan aku ketemu sama Vino bentar aja. Aku kangen banget sama dia, Tante. Tante, tolong bawa dia ke sini, Tante. Itu anak kamu. Kamu udah lihat kan? Sekarang kamu boleh pergi. Pergi! Vino. Maafin Tante.
Saya maafin Tante, Vin. Tante belum dapat uangnya. Tapi Tante akan secepatnya ambil kamu dari sini. Kamu sabar ya, Vin. Tante sayang banget.

Kamu dapat kerjaan ya? Berarti kamu udah ketemu sama Pak Hendra, manajer motel itu. Pak Hendra menghilang.

Kamar kamu. Aku tahu pasti kamu butuh ganti baju kan? Makasih ya, Sah. Aku sampai lupa sama tas ini. Aku pasti bisa cari kerjaan. Tapi aku nggak yakin.
Bisa ngumpulin uang cepat buat ngambil Vino. Aku titip Vino dulu ya, Sah. Sampai uangnya kekumpul. Nih, uang buat pegang.
Kamu pasti butuh ini itu kan sebelum kamu dapat gaji. Aku janji nanti pas gajian aku ganti ya semua utangku ke kamu. Aduh Mita, nggak.
Usah dipikirin. Udah lupain aja. Anggap aja ini buat penebus rasa bersalah aku ya. Gara-gara aku kan kamu jadi kena
Masalah kayak gini. Sebelumnya aku emang udah banyak masalah kok, Sa. Dan penyebab
Semua itu adalah aku, bukan kamu. Aku pergi dulu ya. Makasih ya, Sah. Sukses ya, Mit. Ibu mau ke mana? Kita pindah ke hotel aja yuk, Pak. Ibu udah nggak tahan dihina-hina terus.
Sama Teh Diana. Kayaknya kita nggak punya harga diri di sini, Pak. Ayo kita berangkat. Belum lagi sikap Teh Diana menghina-hina Julie. Emang Bapak mau Julie punya mertua seperti dia? Bu, Bu, Bu. Bu, perjodohan ini kan
Begini aja, Bapak setuju kita pergi. Kalau di sini bikin ibu sedih. Daripada mereka juga ribut.
Malah makin gak enak kita. Nanti di jalan kita telepon saja. Yuk. Siapa kalian? Mau maling ya? Kami tamunya Pak Prayoga. Tamu? Kok tamu diam-diam mau keluar dari pintu samping ya? Dan ini kan dari arah kamar Om dan Tante dan Diandra. Satpam! Ada maling! Satpam! Satpam, ada maling, ada maling, ada maling! Satpam! Mana? Mana? Mana? Ini Tante, ini Tante, ini mereka. Soalnya untung tadi saya lewat sini.
Kamu jangan sembarangan menuduh.
Mereka itu adalah tamu-tamu Om.
Ya habis bapak dan ibu ini bawa tas ke arah sini lagi.
Ya aku bingung.
Alia tuh kan nggak tahu apa-apa.
Mereka aja nggak tahu diri.
Datang ke sini baik-baik, pulang pamit kayak baik-baik.
Ini enggak mau kabur.
Bukan begitu, Teh.
Kami tidak mau kelamaan tinggal di rumah ini.
Dan kami takut kalau kami pamit sama Akang.
Kami nggak dikasih pulang.
Oh, pasti saya akan melarang kalian pergi.
Itu kan yang Mama mau.
Papa malu di hadapan tamu-tamu Papa.
bundi kalian jangan pergi ya

Mat.

Pergi ya.

Ya, ada apa?
Apa ada lowongan kerja di sini?
Saya bisa desain baju, bikin pola, dan juga jahit.
Memangnya kamu lulusan apa?